Ratusan orang tua dan wali murid Selasa pagi memadati.
Posko Pengaduan Pelayanan Peserta Didik Baru atau PPDB.
Yang dibuka Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Di gedung SMA N 78 Jakarta Barat.
Sementara itu, buruknya jaringan internet.
Dan aplikasi pendaftaran online PPDB di setiap sekolah.
Membuat petugas pengawas posko pelayanan.
Sulit berkoordinasi dengan pihak sekolah.
Selasa pagi, posko pengaduan layanan pendaftaran peserta didik baru.
Yang berada di gedung SMA Negeri 78 Jakarta Barat.
Dipadati oleh ratusan orang tua murid dan wali murid.
Yang ingin mengadukan proses pendaftaran penerimaan peserta didik baru.
Posko pengaduan dan pelayanan peserta didik baru ini dibuka oleh
Dinas Pendidikan DKI Jakarta untuk melayani PPDB siswa SD, SMP, dan SMA.
Sejumlah orang tua murid yang mendatangi posko pengaduan PPDB ini.
Mayoritas mengalami kendala akibat peserta didik yang tidak memiliki.
NIK atau nomor induk kependudukan.
Duka. Terus tanggapan.
Dari sininya gimana, Bu? Dipersulit nggak?
Nunggu nomor antrian. Kakak aku katanya baru.
Badan baru juga baru.
Ya tahun ini juga sih, cuman nggak terlalu baru juga.
Tapi kayak sulit banget, dioper sana, dioper sini gitu aja.
Sementara itu, pihak pengawas posko pengaduan mengaku kesulitan berkoordinasi.
Dengan pihak sekolah lantaran sistem internet yang buruk.
Serta aplikasi pendaftaran online PPDB yang dimiliki sekolah belum maksimal.
Sesuai antrian ini kita sudah sampai ke
119. Ya, jadi sekitar 119 yang sudah kita layani.
Kesulitannya apa sih, Pak?
Kesulitannya, jadi ada orang tua yang sudah.
Dukcapilnya dipanggil, udah masuk di Dukcapil.
Tapi ketika daftar terjadi salah angka.
Atau mungkin salah dikitnya kurang gitu-gitu.
Dia harus open lagi ke Dukcapil.
Setelah dibuka baru bisa daftar lagi.
Diketahui posko pengaduan orang tua murid untuk pelayanan PPDB di DKI Jakarta.
Sudah ditunjuk 5 wilayah.
Di antara Jakarta Utara di SMA 13,
Jakarta Pusat di gedung SMA 1.
Jakarta Selatan di gedung SMA 70.
Jakarta Timur di SMK 26.
Sementara di Jakarta Barat di gedung SMA 78.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.